Menurut Badan Nasional Penanggulangan Bencana atau BNPB,
Kota Bekasi, Jawa Barat merupakan daerah terparah yang terdampak oleh bencana banjir.
Yang melanda Jabodetabek sejak 1 Januari 2020.
BNPB mengatakan Bekasi tidak memiliki sistem early warning seperti yang ada di Kali Ciliwung.
Sistem early warning atau peringatan dini merupakan sistem untuk memperingatkan.
Timbulnya kejadian alam seperti bencana.
Menurut BNPB, sistem early warning yang dimiliki Jabodetabek.
Hanya ada di Bandung Katulampa dan hanya bisa mendeteksi aliran air yang mengaliri Kali Ciliwung.
Dalam upaya antisipasi banjir di masa depan, BNPB bekerja sama dengan PUPR.
Untuk membuat sistem early warning pada aliran air yang ada di kali sekitar Kota Bekasi.
Sistemnya di sebelah timur di Kali Bekasi, Kali Cikeas, Kali apalagi Angke, Hulu dan sebagainya belum ada sistemnya.
Dan ke depannya pemerintah akan membangun kan, akan membuat juga ini.
Sudah saatnya juga sistem yang ada di Bekasi dan sekitarnya itu di manage juga.
Seperti halnya sistem yang ada di Ciliwung.
Itu yang akan dilakukan pemerintah khususnya PUPR yang udah minta.
Untuk disegerakan di tahun ini sampai tahun berikutnya untuk.